Ceng, saya tanya dulu sama Dadang. Kamu diam dulu.
Dang, apa sih masalahnya?
Kang Dadang, pura-pura aja, Kang.
Dang, apa masalahnya?
Cuma mikirin diri sendiri katanya.
Terus dia bilang apa, Kang?
Beliau akhirnya maju jadi calon bupati.
Beliau bilang mau ke sini.
Sekarang cepat kamu mandi.
Ini teh jauh.
Gak apa-apa, Pak.
Mungkin masakan kamu enak, ya.
Tapi buat lidah siapa dulu nih?
Buat lidah orang-orang Ciraos.
Orang-orang susah ya mungkin enak.
Tapi kalau untuk orang-orang Bogor.
Misalnya juga seperti saya, yang banyak uangnya, banyak hartanya.
Mungkin tidak terlalu suka masakan kamu.
Warung kamu tidak laku, Kum.
Masakan saya enak, Dang.
Semua orang juga tahu kalau saya masak itu enak.
Sembarangan kalau kamu mau ngomong.
Kum, awas Kum.
Dia pasti minta gendong.
Saya kangen, Kum.
Duduk, duduk, duduk, Bay. Duduk, duduk.
Kamu kurusan sekarang, Kum.
Baru juga 2 hari yang lalu kita ke sini.
Alhamdulillah saya baik, Kum.
Nggak enak gak ada kamu, Kum.
Saya ke rumah kamu, kamunya nggak ada.
Saya ke pos ronda, kamu nggak ada juga.
Saya ke mana-mana gak ada kamu, Kum.
Kamu gimana sih, Doi?
Kan si Akum nggak ada di Ciraos.
Kamu nyarinya di Ciraos.
Saya nggak bakal ketemu atuh.
Kang Dadang, makanya saya jadi kangen sama Akum.
Kum, kalau kamu nggak mau pulang ke Ciraos.
Saya mau pindah ke sini, Kum.
Maksud saya mau beli rumah di sini dekat rumah kamu ini.
Masa sih saya tinggal di sini?
Kan ada bapak kamu, ada ibu kamu.

Ini ada yang anehnya.
Apa sih, Kum, yang aneh?
Nggak ada ledek-ledekannya.
Ini kalian berantemnya?
Aceng berantem sama EM ditonton.
Akum berantem sama Esi, kita tonton juga.
Masa kalian berantem berdua saya nggak nonton?
Kalian mah nggak CS.
Nanti kalau kita berantem, kita nggak usah bilang-bilang.
Gak mau saya, Kum.
Berantem kenapa sih?
Gak ada yang berantem, Kum.
Gak level berantem sama dia.
Eh, Pedut, saya juga nggak mau berantem sama kamu.
Turun derajat saya.
Apaan sih ini berantem beneran nih?
Ini apaan sih, Kum?
Biarin, jangan dipisahin atuh.
Ya nggak bisa dong, ini berantem.
Udah, duduk, duduk, duduk.
Duduk dulu, duduk dulu, duduk dulu, duduk.
Ya kalau berantem bohongan ngapain dipisahin atuh?
Duduk dulu, duduk dulu, Ceng. Ah.
Ini kenapa pada berantem sih?
Kayak baru berteman setahun 2 tahun saja.
Dia tuh yang mulai.
Kamu yang mulai duluan, pedut.
Nah, jangan dipisahin ya, Kum.
Berantemnya mulai lagi nih, Kum.
Ini bukan berantem beneran.
Ini pura-pura berantem.
Jadi jangan ditonton.
Saya lagi pura-pura untuk mendamaikan.
Kalau gitu saya juga boleh misahin ya, Kum.
Ini apa sih masalahnya?
Ya nggak perlu tahu, Kum.
Kamu diemnya.
Pura-pura diem, Kum.
Tuh si Aceng yang mulai tuh.
Kamu yang mulai.
Kamu duduk di sana dulu.
Ceng, saya tanya dulu sama Dadang.
Kamu diam dulu.
Apa sih masalahnya?
Pura-pura aja, Kang.
Iya, Kang Dadang.
Cuma mikirin diri sendiri katanya.
Si Dadang ngatain kamu apa?
Dia keterlaluan tuh, Kum.
Atau cuma mikirin cewek doang.
Terus nggak peduli sama temen.
Terus kalian berdua tersinggung.
Hanya gara-gara Aceh ngomong begitu.
Biasanya lebih sadis loh.
Daripada omongan yang kalian tadi itu.

kalian tidak marah
Biasa.
Kenapa sekarang baru marah?
Emang ada apa?
Ya nggak tahu lah, Kum.
Lagi banyak pikiran.
Nggak tahu.
Gimana kalau kamu pisah sama Esi?
Cerai sama Esi.
Berarti kita berempat harus pencar dong.
Mau marah tapi nggak tahu marah sama siapa.
Ini marah sama diri sendiri, Kum.
Gak bisa cegah kamu cerai.
Kok jadi pada sedih?
Ini masih pura-pura kan, Kum?
Ini masih pura-pura.
Sekarang kita pura-pura pelukan.
Pura-pura pelukan yuk.
Geli saya pelukan sama dia.
Saya juga amit-amit pelukan sama kamu, Pedut.
Mendingan pelukan sama kedebong pisang.
Asal jadi-jadian.
Sekarang ini baru berantem beneran, Doi.
Kalau motret-motret jangan kayak waktu itu ya.
Saya nggak suka.
Eh, emang kamu mirip sama si Dudung.
Istrinya makan beliin kacamata sama baju ulang kamu karena mirip.
Banget.
Apa-apa daripada kamu milih Dudung.
Motor nggak punya.
Kopi dari itu
Kamu bener, Cu.
Papa nggak ada proyek di Ciaur.
Proyek papa teh di Semarang.
Yang di Ciaur mah sudah selesai.
Pa, orang Cidahu teh pernah lihat Papa.
Maksud cucu, papa teh jujur aja atuh sama cucu.
Papa teh gak usah malu sama cucu.
Papa gak perlu bohong sama cucu.
Kalau papa teh emang gak punya tempat tinggal, kita teh bisa cari kontrakan yang besar.
Kita cari yang ada dua kamar.
Papa teh ada proyek di Semarang.
Nanti Papa ajak kamu ke Semarang.